Pak Karto, ini Lindu Aji, teman kami satu kampung.
Eh Farida, aku dengar setelah pulang kampung, kamu mau menikah dengan Sembara.
Ji, aku juga mau bawa Minten, Ji, di acara pertunangannya Farida sama Sembara.
Sekaligus aku mau memperkenalkan calon istriku sama mbokku.
Kau kalah lagi, Lampir.
Kalau soal ilmu, aku bisa menghadapi Sembara.
Tapi dia mempunyai cambuk sakti Amal Rasul yang mengandung mujizat gaib itu.
Aku tidak sanggup menghadapinya.
Kenapa tidak kau rampas?
Enak saja Kakang berbicara.
Memangnya merebut sapi di pasar sekali rampas?
Lebih gampang aku membunuh 100 macan daripada merebut cambuk sakti itu dari tangan Sembara.
Kau harus menjadi setan canggih.
Dengan menjadi setan jangki, kau akan bisa merebut cambuk sakti dari tangan Sembara.
Tapi ada syaratnya.
Mereka sudah pulang.
Teman kami satu kampung.
Aku dengar setelah pulang kampung.
Kamu mau menikah dengan Sembara.
Aku juga mau bawa Minten, Ji.
Di acara pertunangannya Farida.
Sekaligus aku mau memperkenalkan.
Tapi Simbok harus ikut.
Pakai pengawalan segala.
Memangnya ndak percaya?
Bukannya tidak percaya.
Tapi supaya benar-benar aman.
Mereka pasti lapar.
Habis perjalanan jauh.
Mana yang namanya Mardian manusia harimau itu?
Aku ingin sekali melihatnya.
Ada di belakang.
Ini kan biasanya tempat pemasukan orang gila.
Ini bekas tarwa.
Tapi sekarang sudah sembuh.
Jadi kau perlakukan Mardian seperti orang gila, dipasung.
Maksudnya supaya gampang dibawa ke kampung.
Tapi ternyata dia lepas juga.
Saya melihat dia masih ada di sini.
Saya sendiri kok yang mengantarkan makanan itu ke sini.
Tidak mungkin Mardian bisa melepaskan diri.
Kalau tanpa bantuan orang lain.
Saya melihat Tarwa yang masuk ke sini.
dan saya berpikir
tidak ada pilihannya
Apa kondisi Mardian?
Kalau dilihat dari sinar matanya.
Mardian sudah tidak berbahaya.
Tarwa sudah ngaku.
Dia yang melepaskan Mardian.
Kenapa kamu melepaskan Mardian?
Dia itu tidak gila.
Kalian ini yang sangat kejam.
Masuk orang yang masih waras.
Kenapa sih kamu ndak bilang-bilang?
Mardian ini berbahaya loh.
Jangan terus dimarahi.
Nanti kalau kumat lagi,
Sebelumnya aku minta maaf.
Karena aku tidak bisa menghadiri pernikahan kalian.
Ada tugas yang harus segera aku selesaikan.
Sekarang saja aku ucapkan selamat untuk kamu ya.
Tugas apa sih, Ji?
Sepertinya repot sekali.
Sampai menyita waktu kamu.
Kalau sudah selesai.
Yang jelas sekarang aku harus datang ke arah kulon.
Untuk ke tanah Pasundan.
Kalau begitu aku pamit.
Ada apa, Bestari?
Berikan gadis itu padaku.
Akan aku jadikan santapan malamku.
Jangan pernah kau berharap menyentuh dia.
Kalau tidak, kau akan berhadapan dengan.
Berikan gadis itu padaku!
Sudah aku.
Kau akan rasakan ini.